Kita jenguknya. Ya. Akhirnya ya, setelah sekian lama bisa istirahat lagi di kamar kamu nih.
Aku kangen banget sama kamar aku.
Aduh, untung ya.
Ya udah sayang.
Kamu istirahat dulu ya.
Kamu juga belum pernah ketemu sama Keisha kan?
Terima kasih ya, Nok.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Anak aku dan juga Elsa, Pak.
Sayang, aku ada satu permintaan.
Aku mau kamu cari nama buat anak kita.
Keisha itu kepanjangan dari kesayangan Nino sama Elsa.
Gimana, No? Kamu setuju nggak?
Kalau kamu suka.
Persada Harapan Bandung sekarang.
Aku sama sekali nggak tahu, Pak.
Tapi aku diminta untuk pergi ke sana, Pak.
Aku jalan ya, Pak.
Ya udah, Papa ikut ya.
Mama lagi tidur, kasihan kalau dibangunin.
Ya udah, Papa ambil kunci mobil dulu ya.
Akhirnya Elsa, kamu muncul juga.
Sekarang kita mau makan.
Mama jangan makan yang bakar-bakar.
Sama durian juga.
Pokoknya jangan ya, Ma.
Kok Rena tahu?
Tahu dari mana kamu?
Jadi kita yang ke restoran waktu itu loh, Ma.
Baju aku basah.
Kan aku sama papa ke toilet terus.
Apa aja yang nggak boleh mama makan.
Hehehe.
Sekarang sekarang ini kan.
Papa, mama itu kan sering.
sering berperiksa sama sama
Sama. Pergi bareng-bareng. Tapi nanti suatu hari kalau misalkan Rena perginya cuma berdua sama.
Mama, Papa nggak ikut, atau kalau misalkan Papa nggak ada, Rena tolong jagain Mama ya. Tolong.
Ingetin makannya mama. Kalau nanti Rena makan sama mama, kasih tahu mama nggak boleh makan.
Makanan yang dibakar-bakar. Terus mama nggak boleh makan makanan yang mentah, belum dimasak.
Sama satu lagi. Kalau beli buah, jangan kasih mama makan durian ya. Iya, Pak. Jangan makan yang
Bakar-bakar, jangan yang mentah dan gak boleh makan durian.

Kamu sengaja bilang gitu sama Rena ya, Mas? Apa kamu mempersiapkan Rena untuk hari ini?
Enggak sedih.
Nggak sedih sayang, apa di sini kan kayak ada debu deh. Terus akhirnya mama matanya kayak kelilipan gitu, terus.
Jadi yaudah nih. Udah.
Oh, aku pikir mama nangis.
Sama Rena. Mama seneng loh jalan-jalan sama Rena.
Yaudah, mau makan apa? Ada nasi goreng.
Tuh enak tuh nasi goreng. Mau nasi goreng?
Selamat malam Ibu, Adek mau pesan apa?
Oh iya, saya mau pesan nasi goreng ayam.
Tolong jangan pedas.
Terus saya mau mesen nasi sama itu dong, soto Betawi.
Sama mau minta teh manis, mau jus guava?
Ya udah sama jus guava.
Baik, Bu, ditunggu sebentar ya.
Ini mah, aku sama Catherine udah mau mulai lagi untuk.
Mama senang banget dengernya.
Terima kasih Gusti Allah.
Memang seharusnya itu yang harus kamu lakukan, Ren.
Pokoknya semoga ke depannya nggak ada kendala apa-apa.
Ren, tapi gimana itu Bella?
Udah sadar dari komanya?
Dan Bella kayaknya udah terima kenyataan.
Ya kalau memang aku sama Bella udah berakhir dari 7 tahun yang lalu, Ma.
Bahkan Bella bilang sama Catherine untuk jaga aku.
Baik banget dia, Ren.
Tapi mama tuh sebenarnya kasihan sama dia.
Dia tuh sebenarnya nggak salah.
Tapi nasib yang membuat dia itu jadi kayak gini, Ren.
Eh, Mama mau jenguk dia, Deren. Boleh nggak?
Oh ya udah, aku coba telepon Om Irfan ya. Oh iya.
Akhirnya ya, setelah sekian lama bisa istirahat lagi di kamar.

aduh untung ya

Aku.
dunia tidak lebih baik buat kita
Aduh.
kau juga bisa